Masih nekat kamu masuk sini?
Saya mohon jangan salah paham, Om.
Saya ke sini karena saya ada urusan.
Panggil manajer kamu, panggil.
Saya mohon jangan perlakukan saya kayak gini, Om.
Apa aku.
Ini kemarin aku cuma jatuh doang dari motor.
Kamu jangan bohongin Papa.
Kalau cuma jatuh nggak mungkin tangan kamu bisa sampai kayak gini.
Beneran kok, Pa.
Papa gak percaya sama aku.
Papa tuh benar-benar khawatir sama kamu.
Apa yang terjadi sama kamu sebenarnya?
Aku beneran gak apa-apa kok, Pa.
Papa gak percaya sih?
Papa mau ada acara.
Ada acara apa-apa.
Tapi sama siapa, Pak?
Nggak sama siapa-siapa.
Udah duduk dulu kamu.
Ini ada makanan kesukaan kamu juga kan?
Biar aku aja yang buka.
terus kau masih umpenya
Mel? Mel?
Oh.

tidak ada usahanya
Lihat.
Yang penting gue bisa denger suara lo.
Papa yang undang Mel ke sini.
Bantuin gue jalan dong.
Padahal tadi pas dia telpon itu.
Dia bilang katanya dia mau ngajakin.
Kita dinner sama bokapnya pangeran.
Ngapain juga gue angkat teleponnya.
Lo baru sadar?
Kalau selama ini.
Kita itu cuma dimanfaatin.
Kalau kita ke kafe kenangan aja?
You know, Vanya, kadang gue mikir lo tuh udah tambah pinter.
Ternyata masih sama aja.
Tapi kalau kita datang ke situ sekarang,
Lo mau ngeliat kakek-kakek sama nenek-nenek dinner gitu?
Aduh, lo lupa Vanya.
Sekarang manggungnya di sana.
Tapi kan pangeran lagi sama Mel.
Ya mana mungkin sih The Dead Flowers manggung tanpa pangeran.
Selain ada pangeran kan ada Atta, ada Gio.
Ya kali aja berdua itu mau manggung bareng.
Ya udah, ayo cus.
Tanya, Mel kan buta.
Gak mungkin sih dia turun sendiri, yang ada pangeran sama bokapnya curiga.
Dia kalau mau turun pasti bakal telepon kita dulu.
Iya juga sih.
Ternyata Putri nggak ada di rumah.
Kayaknya Tante Nawang juga nggak ada di rumah.
Tapi gue masih kepikiran sama omongan pangeran.
Tante Nawang masih ngizinin dia buat deket sama Putri.
Kamu ke sini pasti mau cari my future daughter, ya kan?
Iya nih, Pak.
Tapi kayaknya Putri sama Tante Nawang ada di rumah.
Padahal saya lagi mau ketemu sama my future wife.
Maksud Pak Regar?
Saya udah dengar semuanya kemarin dari Citra.
Katanya kamu fight sama pangeran ya?
Lain kali udahlah, kamu gak perlu tarung seperti itu lagi.
Karena saya yakin Putri pasti lebih milih kamu ketimbang pangeran.
Because attitude kamu lebih baik daripada si Prince.
Tapi kayaknya nggak begitu deh, Pak.
Putri kecewa banget sama saya.
Bahkan Tante Nawang juga gak ngebolehin saya deket sama Putri.
i understand kenapa my future wife ngomong begitu ke kamu
Understand kenapa my future wife ngomong begitu ke kamu.
Karena tindakan kamu dan pangeran itu memang salah.

Saya tahu, Pak.
Pangeran deket sama Putri.
Buktinya mereka masih kerja satu restoran.
Kamu yang sabar ya.
Don't forget, saya selalu dukung kamu.
Sebenarnya saya kepengen banget ketemu sama Putri dan Nawang.
Tapi sayang banget mereka nggak ada di rumah.
Udah, Pak, tapi nggak dijawab.
Pak Regar tahu di mana mereka?
Status saya kan masih future husband dan future daddy.
Kalau saya nanti udah jadi husband dan daddy beneran yang sah.
Ya nggak mungkin lah saya nggak tahu ke mana mereka pergi.
Iya gak sih?
Kita nunggu Bu Nawang dan Putri di dalam kontrakan saya aja.
Sekarang gue langsung cari ibu aja deh.
Sebelum gue ketemu lagi sama papanya Mel.
Masih nekat kamu masuk sini?
Saya mohon jangan salah paham, Om.
Saya ke sini karena saya ada urusan.
Panggil manajer kamu, panggil.
Saya mohon jangan perlakukan saya kayak gini, Om.
Saya ada urusan.
Saya ke sini bukan karena saya.
Saya mau cari masalah sama Om.

Gue bisa tahan di.
Mel. Tapi yang gue khawatirkan.
Ibu. Gimana kalau sampai ibu ketemu
Gue gak akan rela.
Yang bisa dibantu, Saya kan sudah bilang.
Perempuan ini sudah saya informasikan ke dia.
Untuk meninggalkan restoran ini, Pak Raymond.
Tapi perempuan ini kayaknya lewat pintu belakang, Pak Raymond.
Pak Raymond tenang dulu.
Siapa yang berhak masuk restoran ini?
Tampang kayak begini.
Gak punya manner.
Saya tahu Om punya segalanya.
Tapi Om juga gak berhak.
Untuk hina saya terus-terusan kayak gini, Om.
Saya tidak peduli.
ini tempat rstorm

Good.

truk tiong plus